Ya, berikutnya pemirsa, empat orang anak tewas tertimpa box culvert atau gorong-gorong di Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara pada Senin sore.
Keempatnya tewas tertimbun di dalam terowongan gorong-gorong saat mencari ikan.
Suasana duka menyelimuti rumah korban, warga Dusun 2 Sumberrejo, Desa Seiraja, Kabupaten Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara.
Empat anak tewas saat mencari ikan di sebuah gorong-gorong, sementara tiga lainnya selamat.
Keempat jenazah dibawa ke rumah duka untuk disemayamkan.
Peristiwa ini bermula saat ketujuh anak tersebut berniat mencari ikan dengan cara menguras air di sebuah aliran parit yang terhubung dengan gorong-gorong.
Melihat air telah mengering, empat orang anak coba masuk untuk mencari ikan ke dalam gorong-gorong.
Saat di dalam, tiba-tiba gorong-gorong tersebut amblas dan menimbun keempatnya.
Tiga orang anak lainnya yang berada di luar gorong-gorong.
Langsung mencari pertolongan.
Namun naas, keempat anak yang sudah tertimbun reruntuhan sudah tidak tertolong.
Korbannya ada 4.
Yang tiga meninggal di rumah sakit.
Yang satu meninggal di tempat.
Itulah katanya, udah ayo berangkat kita pulang.
Nggak ada ikannya.
Begitu dengar dia jarak 5 menit, langsung bek.
Terus minta tolong katanya anak-anak itu yang di dalam.
Keempat jenazah korban rencananya akan dikebumikan pada Selasa siang oleh keluarga di pemakaman umum setempat.
Azhar Effendi Manurung, Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara.